Momen berbuka puasa memang selalu dinanti.
Selain berkumpul dengan keluarga, tentunya sajian yang dihidangkan menjadi daya tarik.
Di Palembang, Sumatera Selatan, sangat banyak pilihan takjil.
Salah satunya ragit kuah kari yang kaya akan rempah buatan Justina.
Ia membuat kuah kari dengan campuran daging sebelum mengolah ragit yang mirip roti jala.
Bahan kuah kari antara lain bawang merah, ketumbar, serai, laos, bubuk kari, garam, gula, santan, dan tetelan daging sapi.
Bumbu dan rempah dihaluskan lalu ditumis.
Masukkan tetelan daging sapi, gula, dan garam, serta santan.
Saat dimasak, kuah kari terus diaduk selama 30 menit.
Sembari menunggu kuah kari matang, Justina membuat ragit.
Bahannya adalah tepung terigu yang diberi telur dan garam.
Lalu ditambahkan air.
Bubuhkan bubuk kunyit, kemudian adonan cair itu disaring hingga halus agar tidak menggumpal.
Setelah itu, panaskan wajan teflon dengan minyak dan tuangkan adonan ragit membentuk jaring laba-laba.
Sudah matang, ragit bisa dibentuk segitiga atau digulung dan ditaruh di atas nampan.
Nugget yang telah matang ditaburi bawang goreng dan potongan cabai hijau.
Terakhir, siram ragit dengan kuah kari berisi tetelan daging.
Taburi lagi bawang goreng dan potongan cabai hijau, ragit kuah kari siap disantap.
Biasanya kalau Ramadan itu permintaan ragit semakin banyak.
Karena ragit ini yang melonjak pemesanannya itu di bulan Ramadan kan.
Kira-kira berapa hari, Bu? Maksudnya berapa porsi dalam per hari itu?
Bisa mencapai 30 sampai 50 porsi itu.
Tergantung kemampuan kita bikin.
Karena bikin ragit ini agak rumit, jadi kalau ibu kalau nggak ada yang pesan, ibu batasin bikinnya.
Karena masih banyak menu-menu yang lain yang harus dibikin kan.
Tampilan ragit memang cukup menggoda selera saat disiram kuah kari dan tetelan daging. Salah. Banyak bego. Oke, so
Ragit sangat cocok dijadikan menu berbuka puasa.
Harganya terjangkau, sangat disukai warga Palembang.
Ini setelah mencicipi ragit ini rasanya enak, gurih, rempah-rempahnya juga pas.
Sama ini yang membedakan dari yang lain.
Dari tetel sapinya.
kalau yang lain itu kan pakai daging ayam
Ini itu kan pakai daging ayam, kalau Ibu Yustia ini pakai daging sapi itu. Sebelah.
Mengutip situs indonesia.go.id, resep nugget didapat dari pedagang asal Gujarat, India.
Yang masuk ke Kerajaan Sriwijaya pada awal abad ke-7 Masehi.
Kelezatan ragit cepat menyebar hingga menjadi makanan yang disukai di lingkungan kerajaan.
Bila penasaran dengan kudapan ini, Anda bisa membuatnya sendiri atau mencarinya di pasar-pasar beduk.